Satria. Bukan aku, Nek. Dan aku nggak sanggup bohongin nenek lebih.
Lama lagi. Nenek. Apa sayang? Ada yang aku harus bilang sama nenek.
Apa Bapak bilang? Hah? Bapak adalah bapak kandungnya Mas Andre. Dan Mas Andre itu
Berarti kakak kandungnya Mirza. Iya. Iya. Anak Sontoloyo ini kakak kandung lo.
Yang gua jual dulu ke Ibu Tanti. Waktu Ibu Tanti melahirkan dan anaknya mati. Gua jual berapa tuh?
Juta. Tapi kenapa Bapak tega sih? Bapak juga nggak pernah bilang ke Mirza. Pak, kok Bapak tega?
Ya, jual anaknya sendiri, anak kandung Bapak sendiri. Ya, bukan itu persoalannya. Lu harusnya
Syukur. Karena gue jual. Kalau enggak, nih kayak dia nih hidupnya nih, belangsak. Si Mirza, luntang lantung.
Kagak ada kerjaan. Tiap hari nggak jelas kerjaan. Lo harus bersyukur lo, gue jual. Hidup enak. Malah gue denger.
Anak lu kan jadi pewaris kekayaannya siapa? Ibu Widya, ya kan? Harusnya lu bersyukur sama gua.
Nah sekarang, sebetulnya sekarang itu waktunya lu balas budi sama gua. Bikin gua hidupnya senang.
Adik lu tuh, sekolahin kek, beliin baju kek, apa kek. Kenapa? Ya karena kita kan saudara kandung.
Gua bapak kandung, dia adik kandung. Bapak pikir saya mau semuanya?
Harta kekayaan, uang, dan segalanya.
Dari kecil saya disayang oleh ibu saya sendiri.
Dan sekarang saya harus mengaku.
Kalau dia itu bukan ibu saya sendiri.
Kalau emang ayah saya itu masih hidup.
Saya bukan mau uang, Pak.
Dan sekarang saya nyesel.
Kalau ternyata seorang ayah saya.
Itu adalah bajingan.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Ngapain kamu mau ngangkat Lara sebagai anak kamu?
Lihat nih akibatnya.
Nenek sekarang tuh masuk rumah sakit.
Kamu tuh gak mikir apa?
Sekarang Tante Indi juga jadi curiga.
Sekalian aja kenapa kamu nggak bilang?
Kalau dia benar-benar anak kita?
Aku udah ngomong sama semua orang.
Kalau Lara itu anak aku.
Kamu pikir aku senang menyembunyikan semua ini?
Aku tersiksa lah.
Aku gak bisa ngakuin kalau Lara itu anak kandung aku.
Paling nggak sekarang aku berusaha untuk menjadikan dia anak aku.
Meskipun hanya anak angkat.
Bukan kayak kamu.
Malu ngakuin anak kamu sendiri.
Kamu nggak pantas menyebut diri kamu sebagai seorang ibu.
Sekarang aku kupasin buah buat nenek ya.
Ini maunya apa?
Nggak ada orang lain yang memperhatikan nenek seperti kamu, Dre.
Nenek merasa beruntung sekali punya cucu kayak kamu.
Kamu tahu nggak? Banyak orang meragukan nenek.
Waktu nenek menunjuk kamu sebagai pimpinan untuk menggantikan nenek.
Mereka bilang Satria lebih hebat.
Satria lebih mampu.
Satria lebih segalanya.
Menurut nenek, kamu yang paling pantas.
Dan meskipun Satria punya kelebihan.
Tapi dia tidak memiliki apa yang kamu miliki.
Hargai orang lain.
Itu adalah sifat-sifat yang harus dimiliki oleh seorang pemimpin.
Dan itu semua ada di kamu, Ndre.
Nenek nggak salah pilih, sayang.
Tapi yang cucu nenek itu sebenarnya Satria.
bukan aku nek
Dan aku nggak sanggup bohongin nenek lebih lama lagi.
Ada yang aku harus bilang sama nenek.
Ada pegawai kamu datang ke sini.
Dia minta tanda tangan kamu sebentar.
maaf bentar ya maya
Mama sama Dewi sengaja kan?
Supaya aku nggak ngomong yang sebenarnya sama nenek.
Mama hanya minta kamu tolong jangan.
Terus aku harus gimana, Ma?
Seperti mama bohongin aku.
Mama, Dewi, sekarang dengar.
Aku nggak berhak menerima semuanya.
Aku bukan darah daging nenek.
Dan aku harus kasih tahu nenek.
Emang bohong sama nenek itu salah.
Nenek kan lagi sakit.
Dokter kemarin juga bilang begitu.
Memang kondisi nenek sudah membaik.
Tapi dia nggak boleh dapat kejutan.
Tunda dulu masalah ini.
Kita tunggu sampai nenek sembuh total.
Sampai dia kuat.
Dan kalau memang kamu ngotot.
Kasih tahu sama dia, oke?
Kita kasih tahu sama-sama.
Demi nenek, demi kesehatannya nenek.
Kamu tunda dulu ya.
Jadi aku harus bohong.
nanti mau aa berapa lama nanti
Kamu mau ke mana malam?
aku mau nanti
Saya mau pamit, Teh.
Mbak Lila, Mas Andre, semua Mas.
Aku pamit dulu ya.
Maya, sekarang udah malam, Mai.
Udah di rumah aja ya.
Iya, mau tinggal di mana?
Masa cari kontrakan malam-malam gini?
Gak apa-apa, Teh.
Maya udah cari kontrakan kok kemarin.
Maya udah dapet yang bagus.
Sekarang Maya tinggal pergi aja.
Mai, tunggu Mai.
Kamu yakin sama keputusan kamu, Mai?
Emangnya kamu bisa tinggal sendiri?
Maya bisa tinggal sendiri atau
Enggak, bukan bersama Satria lagi.
Mas Satria juga udah gak peduli kan sama Maya.
Maya pergi dulu ya, Mas.
Dan sebentar lagi aku akan menguasai semua Victory.
Saya nggak kebayang kalau saya jadi musuhnya Nonila.
Tapi untungnya kita sepaham ya, Non ya.
Dan Andre dan keluarganya.